Dan sayangmu ku dapatkan selalu.
Seperti mentari yang selalu memberi sinar yang tak mengharap balas.
Walau terkadang cahayamu tertutup awan.
Kali ini di edisi perdana.
sesosok tamu istimewa yang terkenal di era 70-an.
Artis legendaris. Siapa lagi kalau bukan Mbak Rafika Duri.
Yang akrab kita panggil Mbak Vika.
Masih cantik aja dan awet muda.
Gimana kegiatannya akhir-akhir ini, Mbak Vika?
Akhir-akhir ini kegiatan saya adalah live di TikTok.
Jadi dimulainya dari kita bikin channel YouTube.
Di tahun waktu COVID itu kita bikin channel YouTube sama anak-anak aja di rumah.
Jadi kalau di channel YouTube itu lagu-lagu baru semua.
Yang menciptakan ada Mas Agus Budiman, ada juga suami saya, ada juga teman-teman dekat gitu ya.
Jadi mencipta dan mengaransir lagu.

Tapi kalau yang live di TikTok adalah saya nyanyi lagu-lagu yang direkam.
Yang lagu-lagu lama, jadi nyanyi dengan minus one.
Lagu-lagu lama yang hits lah atau.
Atau tergantung kalau misalnya penonton cilang kayak.
Penonton TikToknya minta, "Eh Mbak, lagu ini dong, Mbak."
Masih aktif juga mengaransemen lagu-lagu juga?
Dan setiap 2 minggu sekali keluar lagu-lagu baru.
Tapi kalau di TikTok kita live-nya setiap minggu.
Dan yang paling kegiatan saya yang paling terakhir ini adalah
Membuat video klip lagu-lagu lama saya.
Kita kalau mengenal Mbak Vika itu kan lagu-lagu yang mellow.
Tapi tidak yang kayak lagu-lagu yang sedih banget.
Tapi lagu-lagu melo yang kita buatnya tuh.
Mendengarnya tuh masih yang enak gitu loh.
Kayak lagu-lagu seperti yang saya dengar tuh kayak.
Lelah, lelah hati ini.
Masih yang memberi semangat tapi yang sedih.
Tapi masih semangat gitu loh, Mbak.
Itu seperti apa sih Mbak waktu pengalaman membuat menyanyikan lagu tersebut?
Ya, sebetulnya lagu itu udah lagu ketiga.
Pertama tuh ada lagu pertama kali.
Tertusuk duri ya, dibikin mungkin dibikin Arianto khusus untuk saya.
Karena lagunya namanya Rafika Duri, dibikin lah jadi Rafika Arianto.
Rafika Tertusuk Duri itu, kemudian ada lagu Hanya Untukmu, itu diciptakan khusus untuk Seoul Song Festival waktu itu.
Kemudian saya mewakili Indonesia menyanyikan lagu tersebut, lagu ciptaan Arianto masih juga.
Kemudian ada ketiganya sepulang itu kira-kira tahun 1980-an, 82 itu saya rekaman lagu Tirai.
Tirai itu ciptaan dari Cecep AS. Nah, pada waktu itu ya biasalah dengan dengar ceritanya, baca dulu syairnya.
Jadi ketika kita menyanyikan, buat saya ya semuanya sama, lagu itu semua sama karena akan saya nyanyikan dengan full gitu.
Maksudnya saya tidak membeda-bedakan lagu, tapi bagaimana menghayati, menyampaikan lagu tersebut sehingga yang mendengar tersentuh.
Termasuk tirai itu memang sesuatu yang lain ya.
Baru aja nikah. Sampai orang bilang, wah ini jangan-jangan lagu gua zaman dulu kan gitu.
Oh, penyanyi tuh jangan nikah dulu loh, nanti nggak laku. Tapi ya udah Bismillah pokoknya.
Nggak tahu ya, alhamdulillah sampai sekarang. Jadi tapi memang kata-katanya Cecep itu kalau
Cecep AS itu kalau membuat lagu, kalau kita lihat di setiap lagu-lagunya memang dia sangat indah.
Maksudnya kata-katanya bagus, terus nadanya tuh apa saya bilang, kalau saya salah maaf ya, melodis.
Gitu rasanya, tertata gitu. Tapi abadi loh, maksudnya didengar sampai tahun ini masih melekat. Ya.
Gitu loh. Nadanya tuh masih melekat. Jadi kalau saya baca Mbak Vika itu rekaman kalau nggak salah ya.
Tahun 1976 ya, Mbak ya? Betul. Itu bisa diceritakan kembali, Mbak, awalnya seperti apa? Betul. Saya sebetulnya nyanyi itu dari
Kecil ya, dari umur 5 tahun Nyanyi, dari kecil, dan kami keluarganya keluarga musik. Dari kecil? Maksud saya, ayah saya bisa main.
Walaupun tidak profesional seperti saya, tapi nyanyi. Kami kan dari daerah. Kemudian karena saya waktu itu
Kakak-kakak saya udah ke Jakarta, terus kemudian kita pindah ke Jakarta dan saya mulai mulai apa latihan.
Vokal, olah vokal. Jadi saya dari SMP, SMA tuh hampir 6 tahun tuh olah vokal dengan dua guru ya. Guru.
Vokal. Jadi Kak Joko Sutrisno, guru vokal saya. Guru vokalnya. Dulu sering di TV, Bu Menar, kalau orang zaman dulu tahu lah.
Terus kemudian saya belajar vokal dan mengikuti berbagai festival, dari festival anak-anak waktu itu.
Kan karena saya masih usia berapa ya? Masih SMP waktu itu. Terus sampai pada saat SMA saya juga ngikut.
Lomba-lomba vokal. Jadi lomba-lomba nyanyi lah, apa itu pop singer, apa itu festival pop dan sebagainya. Saya ikut.
Sampai pada tahun 1976 itu juara bintang, saya menjuarai bintang radio dan televisi.
Jadi radio dan televisi kan waktu itu belum seperti sekarang, belum ada idol, belum ada. Idol gitu Ya. Jadi hanya bintang.
Radio dan televisi. Ya udah, saya juara pertamanya untuk tingkat remaja waktu itu ya. Mulai dari
Situ dan kebetulan juri saya waktu itu ada Idris Sardi, ada Arianto, itu almarhum semua. Mereka ada di Musika.
Studio. Jadi kemudian saya direkam di Musica Studio. Pada tahun 1976.
Yang ini ya, yang ini. Iya, yang ini saya Sebentar, boleh saya ambil, Mbak, izin ya? Iya sih. Yang ini ya, yang Oh, umur berapa ini, Mbak? Ya udah.
Oke. Iya, dengan membawa Piala ya. Baru berapa ya? 17-an ya. Tertusuk Duri, 17 tahun. Iya. Menarik adalah album Tertusuk Duri dengan nama Rafika Duri.
Nggak, Mbak, itu ada sejarahnya nggak? Kalau di Batak kan ada nama marga gitu kan.
Bapak saya selalu bilang, kamu namanya Rafika Duri.
Kalau misalnya ada sejarahnya.
Suara ini untuk keseriusannya ke depan.
Aku tertarik untuk serius di dunia tarik.
Tanggung jawab kan untuk ke satu untuk
Kalau setiap show, oh harus lebih bagus.
Harus tampil bagus. Misalnya salah satu.
Bisa memberi dampak yang bagus.
Terus terus harus belajar terus, tidak nggak pernah.
Kalau Mbak Vika melihat tantangan
Mbak Vika dulu itu seperti apa sih, Mbak?
Sama ya. Tetapi mungkin tantangannya
Ketika di zaman saya dulu.
Hanya satu, hanya TVRI.
Diingat orang ya, karena apa tuh.
Yang penting dia nyanyinya bagus gitu ya.
Tempat-tempatnya itu sudah banyak gitu.
Apalagi era sosmed sekarang ya.
Banyak juga gitu, lebih berat sekarang ya.
Juara-juara itu tidak hanya satu, kita sebut A, B, C.
Mengadakan juga lomba nyanyi itu.
Jadi juara-juaranya banyak banget.
Kalau zaman saya dulu cuman, oh ada juara satu,
Kita hitung berapa TV, semua mengadakan.
Tapi itunya ya.
Kira-kira begitu ya. Tetapi juga ada.
Ketika sosial media ini berkembang.
Di luar sana, mau yang tua.
Mau yang muda, punya kesempatan.
Aja bisa tampil. Jadi kembali lagi.
Kepada Tuhan ya, supaya beruntung.
Bisa meledak. Jadi tantangannya saya rasa.
Iya. Baik, kita kembali lagi, Mbak.
Sudah dari 1976 ya.
Momen yang paling berkesan.
Di benak Mbak Vika?
Pulang pergi ke Jakarta untuk rekaman.
Terus saya sering pulang lagi ke Jogja.
Suami saya yang ambil spesialis di Jogja.
Semua acara-acara besar itu.
Kalau sekarang kan di Jogja juga banyak ya.
Jadi mundar mandir mundar mandirnya itu yang
saya sangat bahagia sekali ketika seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan juga di Kawakami.
Mengikuti juga lagu ciptaan.
Berkesan buat saya karena nggak terulang.
Nggak mungkin udah usia segini mau apa lagi coba.
Oh iya, itu memang pada waktu itu kami satu label ya.
Menyatukan kami atau berusaha
Bagaimana kalau mereka digabung Iwan Fals juga?
Udah, gimana kalau digabung? Jadi itu.
Ide-ide dari produser untuk membuat.
Mungkin ada pesan mungkin untuk
Penggemar musik di Indonesia, mungkin untuk sahabat Kompas.
Baiklah sahabat Kompas di mana pun kalian berada.
Bukan mengingatkan juga. Jadi musik.
Seni itu adalah sesuatu.
Tapi karena bisa dirasakan karena
Saya seorang penyanyi, saya pasti akan bilang,
Seni musik itu sangat indah.
Saya menyanyi dengan indah bagaimana.
Ke pendengarnya dan masuk.
Seni itu indah, jadi jangan pernah kita
Jadi semua orang maksud saya bisa nyanyi.
Terima kasih Mbak Vika waktunya.
Sosialisasi bersama teman atau berkumpul bersama cucu?
Harus ya TV dan radio.
Oke, terima kasih Mbak. Ya. Kan.
Radio, aku harus bilang radio aturannya.
Jujur Iya. Radio. Makasih ya, Mbak Vika.